Balita berusia 2 tahun tewas terbawa arus sungai di Jembatan Pandan Duri, Kabupaten Lombok Timur.
minggu tiga belas januari dua ribu sembilan belas
Korban terlepas dari jangkauan kakaknya saat bermain pada Sabtu sore di parit sekitar rumah.
Tim SAR gabungan akhirnya berhasil menemukan balita berusia 2 tahun.
Yang terbawa arus sungai di Jembatan Pandanduri, Kabupaten Lombok Timur pada Minggu kemarin.
Korban ditemukan di Sungai Pandan Duri sekitar 80 meter dari lokasi kejadian.
Sebelumnya, pada Sabtu sore, korban yang masih berusia 2 tahun.
Terseret arus air parit di depan rumahnya saat bermain bersama kakaknya yang berusia 5 tahun.
Itu dari LKP kurang lebih 8 km dari lokasi yang ditemukan itu di Jembatan Pandanduri.
Yang ada di belakang saya ini, yaitu di bawah jembatan Pandan Duri.
Korban kemudian dibawa menuju puskesmas terdekat.
Korban kemudian dimakamkan pada Minggu sore di pemakaman keluarga.
Di Desa Montong Betok, Kecamatan Montong Gading, Kabupaten Lombok Timur.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur.